Dalam forum group discussion yang digelar di kawasan Jakarta Selatan,
Pada Rabu malam, Korlantas Polri bersama PT Jasa Raharja.
Dan Dirjen Bina Keuangan Kemendagri.
Membahas soal peningkatan kinerja pelayanan tim pembina Samsat.
Dari sisi data kendaraan bermotor hingga kepatuhan masyarakat.
Dalam membayar pajak.
Hal tersebut guna memudahkan petugas lapangan.
Saat melakukan penegakan hukum karena dengan taat membayar pajak.
Data pengendara akan tersimpan di kepolisian. Lain, pemutihan.
Dirjen Bina Keuangan Kementerian Dalam Negeri menjelaskan bahwa
Ke depannya akan menghapus data balik nama kendaraan bermotor.
Atas penyerahan kepemilikan kedua atau BPN 2.
Tidak hanya itu, rencananya pajak progresif juga akan dihapus.
Karena tidak menurunkan atau menghambat minat masyarakat.
Untuk membeli kendaraan bermotor.
Penghapusan BBN 2. Jadi BBN 2 dihapus.
Sehingga datanya bisa.
Real sesuai dengan di mana posisi kendaraan itu berada.
Dan diharapkan dengan itu dihapus, pendapatan juga bisa masuk.
Data juga bisa diperbaiki.
Sementara itu, menurut Kakorlantas Polri nantinya bagi masyarakat
Yang belum membayar pajak selama 2 tahun.
Akan diberikan sanksi dengan menghapus registrasi data.
Kendaraan bermotor dan tidak bisa dihidupkan kembali.
Kita juga berharap apa yang dilaksanakan di wilayah.
Seiring dengan validasi data Ranmor.
Yang kita harus bisa raih.
Artinya ke depan kita berharap.
Masing-masing anggota masyarakat yang memegang kendaraan.
Yaitu sesuai atas namanya.
Saya kira seperti itu.
Pihak kepolisian lalu lintas mengimbau kepada masyarakat.
Untuk selalu taat membayar pajak.
Dengan dihapusnya pajak progresif,
Dan menggratiskan bea balik nama kendaraan bermotor atau BBN 2.
Dapat meningkatkan kepatuhan masyarakat membayar pajak.
Sejak diberlakukan akhir tahun lalu,
Pemohon KTP digital.
Sepi peminat pada Rabu siang.
Banyak di antara pemohon lebih memilih KTP elektronik.
Dibanding KTP digital.
Pemohon beralasan belum mengetahui adanya identitas.
Kependudukan Digital atau IKD.
Sehingga pemohon tetap melakukan perekaman data identitas diri.
Sebagai syarat diterbitkannya iktp.
Meski memilih kartu identitas berupa KTP elektronik.
Warga mengaku setuju dengan adanya KTP digital.
Karena KTP elektronik dan KTP digital memiliki fungsi yang sama.
Kita sudah pernah dengar.
Itu pakai Android.
Ada aplikasi begitu, Mbak.
Setuju nggak Mbak kalau ada KTP?
Itu aja.
Lebih mudah. Lebih mudah.
hingga sehari ini tercatat kurang lebih tiga ribuan warga di kompoten mojokerto telah berktp digital
Hingga saat ini tercatat kurang lebih 3 ribuan warga di Kabupaten Mojokerto telah ber-KTP digital.
Pertama ya kesadaran masyarakat kita kurang, mungkin kurang sosialisasi.
Yang kedua, ya termasuk kita ini Dukcapil Kabupaten Mojokerto kekurangan tenaga.
Untuk keliling keliling untuk KTP digital.
Dari total sebanyak 800 warga yang wajib ber-KTP.
Dispenduk Capil Kabupaten Mojokerto akan fokus menyasar pemohon pemula seperti pelajar untuk memiliki KTP digital.
Pengembangan KTP digital ini berdasarkan ke Peraturan Menteri Dalam Negeri Nomor 72 Tahun 2022.
Tentang standar dan spesifikasi perangkat keras, perangkat lunak, dan belangko KTP elektronik dan juga penyelenggaraan IKN.
Beda.

Iktp bisa langsung dilihat datanya secara langsung tanpa membutuhkan koneksi internet.
Sementara KTP digital membutuhkan koneksi internet untuk bisa mengakses di dalam ponsel.
Tim Liputan CNN Indonesia.